Menarik juga tadi Anda mention berkali-kali soal pembangunan pemindahan ibu kota baru negara ya. Itu salah contoh aja. Ya.
Itu contoh.
Kita tahu juga bahwa saat ini ketika Presiden Joko Widodo sudah memutuskan untuk pindah ibu kota negara.
Tapi kan kita belum clear payung hukumnya seperti apa.
Ya, ini sedang dikerjakan di DPR, paling nggak ada 8 undang-undang yang harus direvisi. Ya.
Kalau itu sudah selesai maka lebih legitimate dalam hal pembangunan.
Tapi sambil jalan ini sedang dikerjakan maketnya, perencanaan itu menurut saya tidak ada masalah.
Dan itu memang tengah dicari seperti apa kemudian payung hukum yang tepat.
Apakah kemudian perlu melalui TAP MPR agar kemudian ini lebih
Lebih kuat lagi, Pak?
Tapi tidak menghilangkan 8 undang-undang yang sedang berjalan yang mengatur pemindahan ibu kota.
Karena pemindahan ibu kota itu tidak sekedar pemindahan ibu kota saja.
Karena setiap kelembagaan yang strategis seperti TNI, Polri,
Itu kan ada bahasa berkedudukan di ibu kota negara.
Gitu. Ini kan harus juga dirubah ketentuannya.
Kita punya pangkalan militer kan semua berpusat di Jakarta.
Geser ke ibu kota yang baru.
Jadi banyak hal yang harus kita kerjakan.
Termasuk juga pemanfaatan lahan-lahan atau gedung-gedung yang nanti ditinggalkan oleh kementerian lembaga.
Termasuk istana dan DPR.
Mau dimanfaatkan sebagai apa?
Itu juga PR lain yang juga harus kita pikirkan.
Oke, artinya Anda melihat soal pemindahan ibu kota ini saat ini sudah sejauh mana, Pak Bamsoet?
Apakah memang ya itu memang kita sudah firm kita akan pindah?
Begitu tentu seperti diarahkan oleh Presiden Joko Widodo.
Atau memang masih banyak pekerjaan?
Ini kan domainnya pemerintah.
Dan kita melihat bahwa Pak Presiden serius.
Ingin melaksanakan legasinya itu.
Beliau sudah paparkan bagaimana kira-kira bentuk ibu kota yang baru nanti di sana.
Seperti hutan kota.
Saya lihat gambarnya cukup bagus dan ideal sekali.
Dan sebagai partai pendukung pemerintah, saya pribadi yang pasti mendukung.
Begitu juga kami di parlemen.
Jadi di parlemen ini partai-partai pendukung pemerintah pasti mendukung apa yang menjadi rencana presiden karena.
Karena saya yakin dan saya percaya.
Presiden beserta seluruh jajarannya setelah memperhitungkan dengan matang rencana ini.
Nah, tinggal sekarang bagaimana ini kita jaga dalam dinamika politik dalam beberapa tahun ke depan.
Ini yang menjadi masa-masa yang krusial ya Pak.
Karena di MPR ini saya ini tugasnya mengatur cuaca aja.
Lalu lintasnya di jalan tuh day to day itu DPR.
Cuacanya hari ini bagaimana, Pak?
Sampai dengan beberapa tahun ke depan. Cuaca.
Jangan sampai hujan kebesaran.
Jangan sampai panasnya keterikan.
Kalau keterikan nanti gosong.
Kalau hujan besar banjir.
Apalagi mendung tuh jadi gelap, jadi nggak jelas gitu ya Pak.
Kita mendung-mendung hangat lah.
oke baik pak bapak mst
Ke isu yang lain, Pak.
Yang juga kita ingin dengar apa pandangan Anda.
Ini yang katakanlah yang siang hari ini juga tengah diperbincangkan ya.
Anda juga sempat mengeluarkan statement soal
WNI ex ISIS atau ISIS ex WNI yang kemudian sudah diputuskan oleh pemerintah.
Bahwa kemudian pemerintah sudah memutuskan untuk tidak memulangkan.
Kalau kita bicara soal konteks bangsa ini.
Anda melihat apakah itu keputusan yang tepat?
Atau justru memang perlu ada kajian yang lain lagi?
Kalau dari sisi undang-undang dasar kita.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima kita
Dari sisi HAM.
Bahwa negara bertanggung jawab atas warga negaranya.
Di mana pun dia berada.
Dalam kasus ISIS ini.
Ketika warga negara kita melepaskan hak kewarganegaraan.
Kemudian menyatakan kembali dengan sukarela.
Dan berjanji akan setia pada Indonesia.
Dan ada filosofi Pancasila.
Itu kalau kita bicara soal Undang-Undang Dasar dan HAM.
Tapi kalau kita bicara soal dampak dan konsekuensi logisnya.
Dan resiko lainnya.
Maka itu adalah kewenangan pemerintah.
Dengan berbagai masukan tentu saja dari intelijen.
Nah, ketika pemerintah memutuskan.
Untuk tidak meneruskan rencana pemulangan.
Ya, kami di MPR tentu mendukung langkah itu.
Tentu pemerintah sudah mempunyai perhitungan.
Pertimbangan yang cukup matang.
Ya, pertimbangan dan perhitungan risiko yang sudah diperhitungkan, dihitung ya.
Bahkan kalaupun nanti pemerintah.
Meralat kembali dan memulangkan.
Kita juga mendukung, pasti pemerintah sudah punya.
Jadi bagi kami ini adalah domain pemerintah.
Kami hanya mengingatkan.
Kalau ingin memulangkan.
Apakah sudah diperhitungkan resikonya?
Apakah sudah disiapkan?
Sehingga tidak menimbulkan dampak dan ancaman.
Bagi masyarakat yang lebih luas lagi.
Dan ketentraman yang sebenarnya.
Yang diinginkan oleh masyarakat kita sekarang ini adalah.
Untuk ketentraman dan kenyamanan.
Jangan sampai lagi dihantui oleh berbagai
Bom bunuh diri maupun teror-teror yang lain.
Kalau tidak dipulangkan?
Kalau dimaklumkan ya sudah.
Nggak ada masalah.
Tinggal kita harus siap juga bahwa.
Apakah mereka.
Mereka ada anak, ada istri.
Itu perlu dipertimbangkan.
Apakah kombatannya itu hanya.
Suaminya atau istrinya.
Negara punya tanggung jawab.
Tinggal saya kembalikan kepada pemerintah.
Ada wacana anak-anaknya.
Kemungkinan akan dirangkul.
Diberikan apa namanya.
Dengan sistem delegasi.
Kita punya BNPT. Ya.
Dan dana juga.
Banyak kita serahkan dan kita siapkan.
Radikalisme ini melalui.
kami serahkan sepenuhnya kepada
Yang pasti kami mendukung apa pun.
Rencana pemerintah dengan asumsi.
Bahwa pemerintah telah.
Termasuk ketika memulangkan anak-anak yang di bawah.
Rencana itu ya, di bawah usia.
Tahun, Pak Bamsoet.
Karena itu memang perintah Undang-Undang Dasar.
Karena setiap warga negara.
Indonesia di mana berada itu tanggung jawab negara.
Ketika dia tidak punya orang tua.
Dan kehidupan di garis kemiskinan itu.
Tentang negara harus ambil alih kehidupan mereka. Oke.
Pak, menurut Anda apa ancaman terbesar?
Pemerintah tidak tegas soal.
Apa ancaman terbesar bagi kita?
Ya justru menimbulkan ketidakpastian.
Karena tidak ada kepastian jadi nggak masuk.
Tapi yang terpenting adalah
Pemerintah harus segera mengawasi.
Data warga negara kita.
Atau pernah bergabung di sana.
Kita punya data.
Tinggal diawasi saja.
Kita khawatir mereka bisa masuk.
Melalui negara-negara yang bebas visa.
Kemudian itu menjadi gangguan kepada kita.
Justru pemerintah sebetulnya harus.
Mendeteksi dan tidak boleh.
Lalai dan lepas pengawasan dari.
Dari warga negara kita.
Yang ikut di.